Ingin berekreasi sambil memacu adrenalin?
Wisata off-road bisa menjadi jawabannya.
Siang ini Indrayani Laksmi akan mengajak Anda.
Untuk merasakan manuver mobil bergardan ganda.
Sambil menjajal jajanan berbukitan di kawasan Prambanan saat musim kering.
Ada pula sate kere, hidangan khas di Pasar Beringharjo.
Yogyakarta sudah lama menjadi tujuan wisata populer.
Bagi wisatawan Nusantara dan mancanegara.
Dinas Pariwisata Daerah Istimewa Yogyakarta mencatat,
Setidaknya ada 185 objek wisata di provinsi ini.
Objek wisata alam, budaya, wisata buatan,
Hingga desa wisata dikunjungi hingga 5,5 juta wisatawan.
Beberapa objek wisata tersebar di Kabupaten Sleman.
Di sini ada pilihan bagi pengunjung yang ingin memacu adrenalin.
Salah satu tempat wisata yang bisa kita kunjungi.
Kalau datang ke Provinsi Yogyakarta.
Di sini masyarakatnya itu kreatif.
Jadi mereka itu memanfaatkan kontur daerah pemukimannya itu.
Untuk tempat wisata.
Nah, karena di sini di Kelurahan Sambirejo itu
Kontur tanahnya itu perbukitan.
Dan di sini juga cocok untuk off-road.
Jadi, ada tempat wisata sambil naik off-road.
Nanti kita lihat seperti apa medannya.
Lebih menantang depan apa belakang duduknya?
Kalau untuk menantangnya di belakang.
Katanya duduk di belakang lebih menantang. Kita lihat.
Panasnya sih udah menantang sih yang pasti.
Sedikitnya ada 60 mobil off-road komunitas Siwa Plato Tebing Breksi.
Yang siap mengajak pengunjung berkeliling di perbukitan sekitar Prambanan, Kabupaten Sleman.
Destinasi, untuk mengantar tamu ke destinasi tempat-tempat lain yang mungkin.
Tidak dapat dijangkau oleh tamu-tamu sendiri.
Deru mesin mobil off-road mulai terdengar.
Perjalanan dimulai dari wisata bekas tambang batu breksi.
Rute pendek menempuh jarak sekitar 10 km dengan waktu tempuh 1 jam.
Mobil melaju di jalanan mulus melewati kawasan Candi Ijo.
Mobil penggerak empat roda ini memilih kontur jalan berbatu.
Saat kami menuju candi,
Dan tebing Banyunibo.
Sensasi petualangan off-road kali ini berbeda dengan perjalanan kala musim hujan.
Cuaca kemarau membuat jalanan kering dan debu berterbangan akibat laju roda kendaraan.
Pohonan jati serta vegetasi khas perbukitan mendominasi pemandangan kami saat berpetualang.
Kemahiran pengemudi menjajal medan berhasil mengguncang penumpang.
Yang ada di dalam mobil.
Meski demikian, keselamatan adalah prioritas.
Seru juga ya ternyata main off-road ini kalau lagi suasananya kemarau.
Jadi jangan harap kalau lagi musim kering seperti ini tuh ada lumpur.
Ataupun kita bisa main basah-basahan, ciprat-cipratan kayak gitu.
Karena di sini lebih banyak debunya, tapi medan jalannya top banget.
Harga sewa mobil Jeep mulai dari 300 hingga 500 ribu rupiah.
Untuk setiap trip.
Jumlah pengunjung dalam satu mobil dibatasi 4 orang saja.
Yang jelas kita punya pengalaman yang lebih.
Karena biasanya kan kita kalau datang ke candi cuma jalan-jalan aja.
Ini kita bisa naik jeep gitu.
Keramaian pasar Beringharjo dimulai sejak matahari muncul dari peraduan.
Penjual dan pembeli hilir mudik sambil mengisi lorong di antara kios.
Di pasar tertua di kota Yogyakarta.
Tidak hanya ragam motif kain dan baju batik.
Aneka kreasi kuliner tradisional kota gudeg ini juga jadi buruan wisatawan.
Kepulan asap dan aroma bakaran daging menggoda saya dari kejauhan.
Ini dia sate kere yang khas dari Pasar Beringharjo.
Dagangan Mbah Suwarni hanya menempati emperan pinggir pasar.
Berarti yang namanya sate kere ini adalah sate yang berisi tusukan-tusukan koyor.
Koyor ini adalah tetelan sapi.
Kere kerap diartikan miskin atau tidak punya uang.
Menurut Suwarni, nama kere diambil dari koyor atau gaji dan jeroan sapi.
Dibanding daging, bahan baku ini tergolong murah harganya.
Sehingga siapa pun bisa menikmatinya, termasuk mereka yang kere.
Pakai apa, Mbak?
Ketumbar, miri, bawang merah, bawang putih, gula merah.
Ya, oke. Sehari habis berapa tusuk, Mbak? Kalau.
Liburan 15 habis, kalau lagi hari biasa ya naik turun 10 kilo.
Tidak hanya bagian koyornya, Mbah Suwarni juga membuat sate daging dan ginjal sapi.
Buat pecinta manis, ini pasti suka banget nih sama sate.
Jadi sate kere ini adalah
Makanan tradisional yang bisa ditemui di Yogyakarta.
Kalau khas Jogjanya itu sate kere ini terbuat dari lemak sandung lamur.
Dan bisa ditemui di Pasar Beringharjo, pintu selatan pas di depannya.
Ada dagangan miliknya Mbah Suwardi.
Ternyata rasanya tidak sekeren namanya.
Sensasi kenyal saat mengunyah jadi favorit saya.
Perut ini pun tidak puas rasanya dengan satu tusuk sate saja.
Tiga tusuk sate kere dihargai Rp10.000.
Beda, terus kenyal.
Jadi kalau yang di Magelang tuh nggak ada sate kayak gini.
Makanya aku kalau ke jalan-jalan ke Jogja belinya yang kayak gini.
Ibu yang kayak gitu.
Gimana rasanya, suka manisnya apa gimana? Apakah beda?
Kecapnya kan kerasa di sini.
Terus kenyalnya lebih dalam kalau dimakan.
Nah, liburan seru saya kali ini ditutup dengan mencicipi sate kere.